Sembilan orang yang terjebak dalam lift Hotel Golden Boutique Selasa pagi berhasil dievakuasi oleh petugas pemadam kebakaran.
Para korban mengalami luka ringan, sedangkan penyebab anjloknya lift belum dapat dipastikan.
Petugas pemadam kebakaran terpaksa membongkar lift yang macet di lantai 2 hotel.
Ini untuk bisa mengevakuasi korban yang terjebak di dalam lift antara lantai 1 dan lantai 2.
Dua korban yang merupakan pengunjung hotel diberikan pengobatan akibat terluka terkena serpihan saat lift anjlok.
Menurut petugas, ada 9 orang yang terjebak dalam dua lift.
Di lift pertama terdiri dari 7 orang, sedangkan di lift kedua terdiri dari 2 orang.
Sementara itu hingga saat ini belum ada keterangan dari pihak berwenang mengenai penyebab anjloknya dua lift di hotel ini.
Para korban yang mengalami luka ringan sudah meninggalkan hotel.
Lift yang pertama bisa dibuka.
Dengan ada 7 orang, laki-laki 3, perempuan 4.
Dan lift kedua ada dua orang, alhamdulillah bisa terevakuasi dengan selamat.
Bukan kesulitan yaitu di lift kedua, yaitu dengan cara membuka dengan cutter.
Alhamdulillah bisa terbuka, mungkin kurang lebih 15 menit bisa terbuka dan udara bisa masuk.
Untuk korban bisa terselamatkan.